Ya, kegemaran orang untuk berswafoto atau selfie menjadi inspirasi bagi sejumlah bandara di Indonesia untuk memberikan fasilitas khusus bagi para pengguna jasa penerbangan.
Ini seperti yang dilakukan di Bandara Sultan Hasanuddin Makassar.
Ya, selain pemasangan beberapa spot foto, bandara terbesar di Indonesia Timur ini juga telah menghadirkan toilet tiga dimensi.
Kebayang dong ya, maka orang-orang akan datang ke sana bukan untuk buang air aja, tapi juga untuk foto.
Dan sebuah taman di ruang tunggu yang bisa dimanfaatkan calon penumpang untuk bersantai-santai.
Inilah toilet kekinian yang berada di Bandara Sultan Hasanuddin Makassar di Maros, Sulawesi Selatan.
Toilet yang berada di gate 1 dan 2 ruang tunggu bandara ini didesain dengan tiga dimensi untuk memberi kesan nyaman kepada setiap pengunjung.
Saat masuk, pengunjung seolah-olah akan berada di tempat wisata Ramang-Ramang dan Bantimurung yang menjadi ikon wisata di Sulawesi Selatan.
Meski bukan hal baru, toilet tiga dimensi yang juga ada di beberapa bandara di tanah air memang memberikan warna tersendiri.
Beberapa pengguna jasa pun tampak menyempatkan bersuah foto sebelum meninggalkan toilet.
Selain toilet tiga dimensi, pihak bandara juga telah membuat sebuah tempat yang mirip dengan taman kecil di depan pusat pelayanan ruang tunggu.
Di sini, sambil menunggu pesawat, calon penumpang bisa bersantai bersama keluarga sembari bersuah foto dengan latar belakang taman.
Tak hanya itu, bagi para calon penumpang yang memiliki balita, pihak bandara juga menyiapkan peminjaman kereta bayi secara gratis pada para pengunjung.
Hanya dengan memperlihatkan kartu tanda penduduk.
Terkait dengan toilet 3 dimensi di Bandara Sultan Hasanuddin baru selesai kita kerjakan ya di 3 minggu yang lalu ya.
Selain toilet tiga dimensi yang telah kita berikan pelayanan tambahan.
Kepada pengguna jasa, yaitu baby stroller atau kereta bayi yang sedang sudah kita perbarui semua.
Semua fasilitas di Bandara Sultan Hasanuddin Makassar, Sulawesi Selatan ini dihadirkan untuk memaksimalkan pelayanan kepada seluruh pengguna jasa bandara.
Muhammad Bakri, Maros, Sulawesi Selatan.